Ini adalah cerita tentang menjaga jati diri bangsa.
Lahir dari seniman-seniman kerajaan di tanah Jawa.
Gemerlap ibu kota nyaris meredupkan namanya.
Sebuah seni yang mengisahkan tokoh pewayangan.
Inilah kisah wayang orang pentas yang terlupakan.
Rutinitas Daryanto Supono berbelanja ke pasar setiap pagi. Pria paruh
Baya yang akrab disapa Supono ini membuka warung kelontong di rumahnya di Kompleks Padepokan Wayang Orang Barata, Kelurahan Sunter Agung, Kecamatan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Ya, Supono adalah seorang seniman wayang orang yang bergabung dengan Wayang Orang Barata sejak 19.
Selain menjadi pemain wayang orang, pria kelahiran Solo 5 April 1957 ini.
Juga menjadi sutradara. Dulu dari sekolah SD dari Solo itu saya memang.
Saya sudah menggeluti dalam bidang seni. Jadi saya suka nonton, suka belajar. Jadi sehingga remaja suka seni, langsung terjun ke Surabaya. Surabaya saya nari di sana. Nah, di sana nari kurang lebih 3-4 tahun lah saya di Surabaya. Belajar di sana. Sampai mungkin 3-4 tahun saya pulang ke Solo lagi.
Pulang ke Solo, saya ikut bapaknya Mas Maruti itu.
Di sana saya sudah belajar menyutradarai.
Ia aktif menjadi pemain wayang orang Barata.
Dari otodidak. Jadi suka lihat ibu bapak dulu pentas dulu-dulunya gitu.
Kalau kita belajar sih kayaknya enggak ya.
Yang lihat aja gitu kalau ibu bapak lagi pentas tuh.
Gitu. Kalau bisa, ntar kita disuruh main lah.
Kalau di sini kalau ada sutradara tuh, udah kamu main apa jadi prajurit dulu.
Nggak langsung jadi peran-peran yang tokoh gitu, enggak.
Jadi prajurit dulu mainnya.
Nanti kalau udah bisa bisa naik perannya gitu.
Rasanya kan kita hidupnya di kota besar nih.
Terus bahasa sehari-hari kan bahasa Indonesia.
Kebetulan di sini harus bahasa Jawa, Jawa yang kromo lah gitu ya.
Cuma suka agak-agak susah gitu untuk dialog sehari-hari gitu.
Warga Kelurahan Senen, Kecamatan Senen, Jakarta Pusat ini terbilang sederhana.
Ia tak pernah merasa malu meski berprofesi sebagai penjual nasi.

Halaman rumahnya.
Hanya mengenyam pendidikan hingga SMP.
Tak membuatnya berhenti berkarya menjadi seniman wayang orang.
Nggak bisa ninggalin kesenian aja gitu.
Jadi emang udah panggilan jiwa saya gitu.
Seneng aja lah gitu lah, nggak usah kita pikirin lah.
Kalau itu mengadopsi dari apa, mengambil filosofi Jawa.
Bawa itu apa gerak wirogo, kemudian rasa itu wiroso itu.
Dengan rasa yang paling dalam dari lubuk hati.
Itu dengan rasa kita bergerak yang diiringi wiromo atau tala.
Tala itu adalah nada.
Maka terbentuklah sebuah tarian yang sangat lemah gemulai.
Sesuai dengan keperuntukan wayang orang itu sendiri.
Wayang orang atau dalam bahasa Jawa disebut wayang wong.
Mulai muncul di Indonesia pada abad ke-10.
Kesenian yang berasal dari Jawa Timur ini.
Pernah berjaya di masa pemerintahan Pakubuwono X dan Mangkunegoro IV.
Memang muncul di zamannya Mataram I ya, Mataram kuno lah istilahnya.
Jadi ada satu prasasti Belitung atau Balitung itu yang menuliskan wayang wang.
Wang itu wong. Nah, artinya wayang tersebut dimainkan oleh orang.
Yang mengadopsi atau mempergelarkan cerita-cerita Mahabharata dan Ramayana.
Nah, kemudian itu di Surakarta.
Dari Majapahit lah ya.
Tapi kemudian ada pada saat itu juga ada wayang raket ya.
Yang mengisahkan cerita Panji.
Nah, dua-duanya sebetulnya secara paralel muncul di tengah masyarakat.
Tetapi kemudian wayang Panji tetap di Jawa Timur.
Sementara wayang wong kemudian berkembang di Surakarta.
Kejayaan wayang orang itu di zaman Pakubuwono ke.
Juga Mangkunegoro keempat.
Di situ semua kegiatan seni berkembang.
Nah, makanya ada muncul Taman Sriwidari.
Tetapi di zamannya Mangkunegoro keempat itu.
Muncul juga Renaissance, sebetulnya berbarengan dengan Renaissance sastra-sastra Jawa.
Di mana
Karya sastra Jawa kuno, Kakawin, itu dijawakan.
Mahabharata, kemudian Baratayuda dijawakan.
Dan di situlah mulai kegemaran orang Jawa terhadap wayang wong meningkat.
sepertinya ya t ward
belum saja bisa dikira kira
tapi saat itu kalau sekalian
caranya adik kecil
sayang nyari alleen mia
Wayang Orang Barata Purwa yang berlokasi di Jalan Kalilio, Kelurahan Senen, Jakarta Pusat ini.
Menjadi saksi bisu perjuangan kelompok seni wayang orang Barata mempertahankan tradisi.
Di gedung inilah mereka rutin berlatih dan menggelar pertunjukan.
Sebelum mementaskan wayang orang.
Koordinasi para pemain dengan sutradara menjadi hal yang wajib.
Wayang orang Barata masih menggunakan cerita epos Mahabharata dan Ramayana.
Yang menjadi pakem setiap lakon yang digarap.
Ya, sebetulnya wayang orang ini punya pakem khusus adalah Ramayana dan Mahabharata.
Itu judul yang pasti, yang pakem ya.
Tapi zaman sekarang ini kalau kita pakem, orang-orang ini udah bosan gitu loh.
Kalau melihat seperti itu lagi, maka kita kembangkan, kita kolaborasikan, kita bentuk yang bagus.
Supaya penonton dari dewasa, anak-anak, remaja itu menyukai daripada seni dan budaya kita ini.
Jadi seperti di Eropa kita garap seperti Ramayana, ya, Sendratari, wayang tradisional.
Ya kita bentuk, kita reka-reka supaya bagus bentuknya.
Tidak seperti dulu lagi.
Selain memiliki lebih dari 100 pemain wayang.
Paguyuban Wayang Orang Barata juga memiliki 25 pemain gamelan.
Tetabuhan gamelan dalam pertunjukan wayang menjadi kunci.
Untuk membangun suasana setiap lakon yang diceritakan.
Kalau dibilang untuk perbedaan sih pasti ada, Mas.
Karena wayang orang itu kan hubungannya.
Kayak sisi drama.
Jadi dia perlu ada kayak suasana-suasana hati, entah itu dia kayak lagi gembira, lagi sedih, lagi marah.
Itu kita juga iringannya pun harus menyesuaikan sama yang keperluan di atas.
Tak hanya gamelan, tata panggung juga berperan penting dalam setiap pementasan.
Terbiasa menggelar pertunjukan, mereka tak perlu waktu yang lama untuk memasang dekorasi.
terbiasa menggelar pertunjukan mereka tak perlu waktu yang lama untuk memasang dekorasi
yang menjadi latar setiap adegan
Biasanya kalau kesulitannya itu kalau kita bikin dekorasi dadakan, Mas.
Jadi kadang-kadang si sutradara itu menemukan ide yang dadakan.
Saya harus minta dekorasi seperti batu pecah atau panah yang kena orang.
Ya itulah kesulitan kadang-kadang.
Kalau nggak ini sih kadang-kadang kalau nggak ada ide yang dadakan.
Minim 1 jam aja udah selesai untuk pementasan.

Menjelang malam, kesibukan para pemain wayang orang mulai terlihat di belakang panggung.
Perempuan, laki-laki, tua dan muda mulai merias diri.
Mereka melakukannya tanpa bantuan orang lain.
Keahlian berdandan sesuai karakter tokoh yang diperankan wajib mereka miliki.
Begitupun dengan kostum.
Setiap kostum harus sesuai dengan karakter yang mereka perankan.
Nomor satu warna ya, sama ciri khasnya dia tuh harus pakai ini.
Umpamanya Janoko gitu, Arjuna harus pakai endong.
Apa panah tuh yang buat tempat panah.
Warnanya juga, oh biasanya kalau raja galak tuh apa merah gitu.
kresno biasanya apa merah
Kresno biasanya apa?

apa hitam keramanya gitu
Ciri khas kostum wayang orang yang paling menonjol adalah penutup kepala.
Atau lebih dikenal dengan sebutan irah-irah.
Penggunaannya tak boleh salah.
Kalau yang Harjuna ini halus ya, ini jamang istilahnya, ini kan jamangnya nih yang dipakai di sini jamang.
Nih, kalau Arjuna ini biasa, Mas.
Kalau ini kan beda nih, yang ini sama ini.
Ini ada ini buat yang maga istilahnya.
Kalau yang ini yang halus damangnya. Karakter.
Kalau ini kula wonten dawuh Prabu gitu, agak cepat, ini pelan.
Berbeda dengan pertunjukan teater yang lebih mementingkan kepiawaian pemain dalam berekspresi.
Pemain wayang orang lebih mengutamakan postur badan.
Jadi pemain wayang itu harus punya modal.
Satu, senang dengan wayang.
Dua, mengerti cerita wayang.
Ketiga kali menguasai tokoh-tokoh itu.
Jadi benar sekali, bukan sembarang orang menjadi tokoh itu.
Karena wayang beda dengan teater, beda dengan kesenian lainnya.
Contoh, kalau lenong nih ya.
Yang jadi Abang Jampang mau gede tinggi, mau kecil.
Kalau dia menguasai panggung, itu bisa.
Sama dengan ketoprak.
Saya bisa memerankan.
Dan saya kurang tinggi, tapi saya menguasai keantagonisan si Penangsang.
Ditonton enak. Cari yang orang gede tinggi bisa.
Tapi wayang beda.
Bima harus gede tinggi, nggak mungkin saya jadi Bima.
Arjuna itu badannya harus ramping ini.
Nggak bisa saya jadi Arjuna.
Jadi porsinya itu harus disesuaikan dengan postur-postur itu.
Seperti Irwan Adi misalnya.
Pemuda berusia 24 tahun ini.
Memerankan tokoh Arjuna muda.
Atau dalam kisah pewayangan bernama Permadi.
Karakter Permadi itu adalah lemah, lembut, tegas.
Sakti Mandraguna intinya itu.
Selalu mengayomi rakyat-rakyat yang sedang kesusahan.
Terus membela yang benar.
Satu persatu penonton mulai berdatangan ke gedung pertunjukan.
Untuk bisa menikmati pertunjukan wayang orang Barata,
Mereka merogoh kocek 40 hingga 60 ribu rupiah.
Tergantung area tempat duduk.
pernaft topping ljiwa barata
tersebut bernama tempa bulu

adanya waktu haram
Thank you.
Gamelan mulai ditabuh.
Pertanda pentas dimulai.
Kali ini, tari kebyar menjadi pembuka lakon pertunjukan wayang orang Barata berjudul Punakawan Jadi Wanita.
Lakon ini bercerita tentang pernikahan dua sejoli, Kokrosono dan Erowati.
Kisahnya dikemas dalam 8 adegan.
Lakon Punokawan Jadi Wanita itu Prabu Kokrosono, Prabu Anom Kokrosono, mudanya Bolodewo itu menginginkan Dewi Irawati.
Irawati itu dari negara Mondoroko, Prabu Salyopati.
Anaknya namanya Dewi Erowati yang sudah dipasangkan kepada Prabu Baladewa.
Jadi sudah cadar rembuk lah, sudah pembicaraan.
Tapi tiba-tiba si Prabu Sayo ini minta patah Sakembaran yang putri dari desa.
Nah, dia itu bingung, mana ada orang yang cantik dari desa itu nggak ada.
Lah, adiknya nama Noyorono itu menyanggupi.
Nojorono itu menyanggupi suruh nyari.
Kalau dia kamu nyanggupi, berarti kamu harus mencarikan kakakmu mau kawin, kamu harus mencari.
Itu anak dari desa lah pokoknya.
Karena nggak ada orang.
Saudaranya Arjuna itu.
Tidak mendapat undangan, ceritanya marah.
Kemarahan dia itu.
Kamu kenapa di sini?
Saya marah nggak dapat undangan.
Kenapa saya saudara kok nggak dapat undangan?
Udah kamu begini aja, ini baru membutuhkan patah.
Kamu saya jadikan wanita.
Namanya Endang Werdiningsih.
Si Permati jadi Endang Werdiningsih.
Lah punakawannya didandanin wanita.
Biar bisa masuk ke negara Mandura.
Wayang orang dipentaskan dengan menggunakan bahasa Jawa.
Konon, kesenian wayang orang adalah hiburan yang disuguhkan bagi raja dan kaum bangsawan.
Meski bagi sebagian kalangan, bahasa Jawa menjadi kendala untuk memahami jalan cerita pementasan wayang orang.
Namun tak sedikit yang tertarik dengan nuansa tradisional dalam pertunjukan ini.
Sebenarnya karena udah lama nggak ke sini.
Terakhir waktu kecil bareng orang tua saya.
Terus pengen aja, kangen aja pengen nonton.
Kalau misalnya ditanya penting apa enggak,
Sebenarnya penting sih, karena sebenarnya.
Kesenian tradisional ini masih harus penting banget untuk dilestarikan, nggak cuman soal.
Nggak cuma soal karena dia tradisi.
Harus dilestarikan aja.
Cuman misalnya pemikiran-pemikirannya juga harus terus.
untuk membuatnya lebih penting
untuk membuatnya lebih penting
untuk membuatnya lebih penting
Adalah.
untuk terus dibangun
yang paling menarik adalah
Kan bentuk kebudayaan Indonesia yang sekarang sudah sangat jarang diapresiasi.
Dan wayang orang Barata juga kan cukup luar biasa gitu, bisa bertahan.
Wayang Orang Barata menggelar pertunjukan rutin setiap Sabtu malam dengan durasi 3 jam.
Rata-rata jumlah penonton yang datang setiap pentas mencapai sekitar 150 orang.
Dengan pendapatan 6 hingga 8 juta rupiah.
Jumlah yang tak banyak bila dibandingkan dengan kebutuhan biaya yang beragam.
Termasuk upah para pemain.
Kalau kita berbicara materi mah.
Cuma kita udah terlanjur suka lah gitu.
Falsafah kita harus melestarikan budaya, gitu.
Kemungkinan kalau nggak ada kita-kita orang.
Siapa lagi yang mau melestarikan?
Jadi semboyan kami.
Kami tetap ingin ada.
Kami ingin lestari.
Walaupun Jakarta berganti gubernur.
Walaupun Indonesia berganti-ganti presiden.
Barata tetap eksis sampai akhir zaman.
Yang muda beda lagi.
Lestarimu tanggung jawabku.
Tidak dapat honor.
Kesenian wayang orang kini terancam redup.
Meski nilai ekonomi dari bisnis pertunjukan ini.
Memiliki potensi yang besar untuk dikembangkan.
Jadi grup wayang orang.
Di Jawa itu dulu grup seperti Barat ini ratusan jumlahnya.
Karena saingan hiburan.
Saya ingat tahun 74 itu berguguran satu demi satu.
Sedangkan di Jakarta itu dulu.
Ada 8 grup yang manggung seperti Barata ini.
Mainnya tiap malam.
Minggu siang main.
Kalau ada cerita besar.
Malam itu bisa dua kali pementasan.
Dengan durasi 3 jam.
Kalau sekarang itu masih layak enggak sih dibisniskan ya.
Ini begini ya.
Jadi saya kalau ditanya itu jadi ekstrim, Mas, jawabnya.
Karena ada kesenian tradisi yang dikelola oleh negara.
Contoh seperti kabuki di Jepang katanya.
Itu dikelola oleh negara.
Itu antusias penonton.
Itu sangat besar sekali.
Eksistensi wayang orang Barata menjaga kelestarian wayang orang.
Tak hanya melalui pertunjukan.
Mayoritas para pemain yang tergabung dalam paguyuban ini.
Senantiasa menularkan ilmu seni wayang orang.
Dengan menjadi pengajar pribadi.
Salah satunya Nunung Rustiawati.
Wanita kelahiran Surabaya ini.
Berprofesi sebagai guru tari tradisional sejak 19.
Rata-rata upah yang diterimanya dari mengajar tari.
Sebesar Rp500.000 per 2 jam.
Baginya, siapa saja bisa menjadi pemain wayang orang.
Dengan modal kemauan untuk belajar.
Kecintaannya terhadap wayang orang.
Membuatnya tak berhenti mengajar.
Karena sudah darahnya udah darah seni, Mas.
Jadi itu susah.
Mbok ngajar itu beratnya kayak apa.
Yang diajarin itu susahnya kayak apa.
Tapi kalau kita udah punya jiwa jiwa pelatih.
Apalagi dari nenek moyang aku dulu itu.
Apa namanya, penari reog.
Ya udah wis jadi turun temurun.
Padahal bapak saya sendiri juga bukan penari.
Anak-anaknya malah jadi penari semua.
Padahal bapak ibu bukan penari.
Turun temurun dari Pakde sama Mbah.
tak sekedar kelompok kelompok yang berpengalaman
Kelompok seni yang bertahan karena uang.
Kepeduliannya terhadap wayang orang.
Tak bisa dinilai dengan rupiah.
Bagi mereka, wayang orang adalah jati diri bangsa Indonesia.
Yang harus dijaga.
Agar tak menjadi pentas yang terlupakan.